Saudara, Kejaksaan Agung kembali menyita dua mobil mewah milik Harvey Moeis, tersangka kasus dugaan korupsi tata niaga komoditas timah wilayah izin usaha pertambangan PT Timah periode 2015.
Kejagung menyita mobil Lexus RX 300 dan Toyota Vellfire berwarna putih usai menggeledah kediaman tersangka Kamis kemarin.
Selain mobil suami Sandra Dewi, Kejaksaan Agung juga menyita dua buah mobil milik tersangka Roberto Indarto yang merupakan Direktur PT SBS yang turut dijadikan tersangka.
Sejauh ini, sebanyak 16 orang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Selain kasus korupsi, penyidik kini tengah membidik adanya kasus tindak pidana pencucian uang terhadap beberapa tersangka.